Menteri BUMN Erick Thohir menyebut ada 4 perusahaan plat merah yang diduga menyelewengkan dana pensiun hingga 300 miliar rupiah, bahkan bisa lebih sebenarnya.
Lebih lanjut, Erick juga mengatakan bahwa dugaan kerugian senilai 300 miliar rupiah tersebut tidak final dan berpotensi bertambah lantaran.
Masih belum dilakukan perhitungan secara menyeluruh oleh Kejaksaan Agung dan juga BPKP.
Dan saya akan bertanya langsung kepada Menteri BUMN Erick Thohir yang sudah bergabung malam hari ini di studio CNN Indonesia.
Selamat malam Pak Erick.
Pak Erick sehat.
Pak Erick sehat?
Pak Erick, pertanyaan pertama, dalam konvers kemarin, kalimat yang saya kutip sedikit seperti ini, khawatir dan curiga.
Nah, dasar apa kecurigaannya ini, dasar awalnya apa?
Karena kemiripan daripada kasus Jiwasraya dan Asabri itu kan investasinya yang disalahgunakan.
Mengharapkan investasi yang kembalinya tinggi, tetapi akhirnya menginvestasikan di saham-saham yang justru tidak stabil.
Nah, di situlah saya bilang, waduh, ini jangan-jangan di dana pensiun perusahaan-perusahaan BUMN juga sama.
Kemiripan sistem penipuannya.
Nah, karena itu sejak awal saya bilang.
Akhirnya tim bentuk.
Nah, setelah dibentuk tim kita bikin konsolidasi, review, dan standarisasi.
Dari tim yang dibentuk Pak Erick tadi.
Nah, baru kan tetapi harus ada black and white kalau bicara sehat dan tidak sehat. Nah.
Dan ada dua juga konotasinya, sehat itu karena memang mismanagement atau penipuan.
Nah, makanya BPKP kita minta untuk audit dengan tujuan tertentu.
atau audit indisipensi
Unit investigasi lah kalau bahasa gampangnya.
Nah, di situ kita dorong memang hari ini baru 4.
34. Ini baru 4.
Nah, insya Allah dalam 1-2 minggu lagi saya akan dorong lagi beberapa.
Cuman yang empat ini ya seperti Angkasa Pura I, Perhutani, ya, terus PTPN, ya, RNI ini awal.
Dan itu sudah terlihat dari investasi kurang lebih 1,1 triliun.
Di situ ada 300 miliar yang sudah menjadi kerugian negara.
Jadi bukan dugaan loh.
Bukan dugaan sudah, karena kerugian negara itu harus ada sesuatu yang pasti. Sudah ada kerugian Negara. Itulah.
Pasti ada kerugian uang negara itu tadi.
Kita berani bawa ke kejaksaan. Jadi.
Pertanyaannya banyak nih Pak akhirnya.
Satu-satu. Yang pertama adalah dari 34 itu dibilang tidak sehat.
Kategorinya apa saja tidak sehat? Mismanagement semua atau fraud semua kah?
Satu, yang kita lihat investasinya dulu.
Nah, investasinya ini ada penipuan Ponzi scheme tidak?
Kalau misalnya mismanagement, misalnya dia melakukan investasi di sebuah perusahaan ternyata memang COVID, ya bisa saja.
Itu kita mengerti lah.
Atau penggelembungan nilai tanah.
Nah, itu kan beli properti, nilai tanahnya digelembungkan, ada kickback.
Nah, itu juga penipuan.
Nah, hal-hal ini yang kita dorong.
Karena gini loh.
Kita tidak mau.
Hari ini kan BUMN baik ya.
Kita punya pendapatan bersih itu 250 triliun.
Yang awalnya 13 triliun.
Kita sudah memberikan dividen terbesar ke negara 80 triliun.
Tahun depan 85.
Ini kan sehat.
Nah, bagaimana kebayangan kalau nanti 5-10 tahun lagi tiba-tiba para pensiun yang hari ini bekerja mati-matian di Kementerian BUMN terutama ini.
Dan perusahaan-perusahaan BUMN ternyata 10 tahun lagi tidak mendapatkan haknya.
Kan berdosa kita.
Nah, lebih baik karena ini momentumnya bagus.
Kita bersihkan dari hari ini.
Karena kebetulan ada Jiwasraya Asabri yang kita belajar.
Saya konfirmasi berarti 34 itu tidak semuanya fraud ya?
Bisa jadi mismanagement atau kemudian emang dilalah lagi COVID kemarin. 70%
Tetapi kita harus pastikan itu bukan fraud.
Nah, awal memilih akhirnya empat ini yang dimajukan karena yang ini terindikasi fraud atau apa, Pak?
Dari awal ada indikasi, makanya kita.
Ya tadi ada angka angka yang menurut kita agak menggelitik sehingga ketika kita mengundang BPKP pun sudah audit investigasi.
Atau tujuan tertentu, bukan hanya audit.
Sudah tujuan tertentu.
Artinya kan ini memang sudah ada keyakinan dari kita ini ada sesuatu gitu.
Jadi alasannya karena ada indikasi fraud atau salah penanganan.
Nah, kemudian total 300 miliar itu hanya dari 4.
Baru 4 hari ini.
Dan indikasinya kemarin sudah disampaikan.
Ini kan dari hasil perhitungan investasi 1,1 triliun lebih.
Nah, ada indikasi 300 miliar.
Jadi investasinya lebih dari itu.
Cuman kira-kira 300 miliar yang sudah bisa dipastikan kerugian negara.
Bentuk kerugian negaranya apa tuh, Pak? Ya.
Ya samalah ketika melihat investasinya hilang.
Kan kalau Ponzi scheme ini kadang-kadang begini loh.
Apalagi pensiunan yang tidak cukup mengerti.
Pertama investasi untung.
Kedua, investasi untung.
Keempat hilang semua.
Nah, itulah yang kita bilang itu yang kasihan.
Dan mereka ini kan ya sudah menabung.
Mereka sendiri kan pensiun ini nggak berlebihan.
Dan ini yang saya terus terang kenapa kemarin tidak ada bermaksud kasar.
Keluar kata-kata yang
Saya jarang sebutkan biadab.
Ya karena ini kan benar-benar kasihan sekali gitu.
Sesuatu yang kurang jadi hilang.
Ini yang saya rasa harus ada pertanggungjawaban gitu.
Nah, kerugian negara harus ada pertanggungjawaban.
Di dalam kerugian negara ini pasti ada unsur sengajanya.
Berarti ada yang melakukan.
Siapa saja Pak nama-namanya yang di?
Itu ada di beliau-beliau.
Berarti namanya sudah dilaporkan?
nama namanya dilaporkan juga
Ada di beliau-beliau. Karena kan.
Bisa sesuai tupoksi saya.
Nggak bisa di luar tupoksi saya yang seakan akan saya menjadi alat penegak hukum.
Saya kan hanya memanage korporasi supaya korporasinya good corporate governance.
Transparan, lebih baik ke depan.
Itu aja kalau kita tugasnya.
Itu artinya nama-nama tidak hanya hasil dari audit berupa laporan keuangannya saja.
Namun nama-namanya juga sudah diserahkan oleh Kementerian BUMN.
Dari hasil audit.
Dari hasil audit yang empat itu.
Kurang lebih begitu.
Kemudian yang selanjutnya kapan akan dilakukan?
Mungkin 1-2 minggu ini kalau sudah datanya dan hasil audit versi kita.
Kita akan kasih ke BPKP lagi, nanti baru ke kejaksaan lagi.
Ada berapa sekarang yang sedang didalami oleh
Ada 7? Apa saja?
Wah, nggak boleh.
Karena masih di
Nanti.
Dan dari 7 ini kalau tadi kan 4 kita berbicara dilakukan atau dilaporkan terlebih dahulu karena memang ada indikasi mismanagement, penyelewengan dan lain-lain itu.
Apakah tujuh ini juga?
Ada indikasi fraud di dalamnya.
Lagi gitu.
Kalau memang dana ini tidak dikelola dengan baik, dengan orang yang baik, dengan sistem yang baik.
Yang namanya melakukan sesuatu perubahan itu kan perlu ada yang namanya pimpinan dan tentu sistem.
Nah, inilah yang kenapa kalau kita lihat kasus Jiwasraya itu kan dari 2006, baru sekarang dibongkarnya.
Dan itu pun perlu recovery selama 3 tahun.

Nah, ini juga sama.
Kalau kita nggak selesaikan sekarang.
Ini recovery-nya perlu 3-4 tahun.
Makanya saya meyakini ini harus segera, bukan menunda.
Kalau saya ingin menunda sebenarnya lebih gampang kok.
Tapi kan tanggung jawab moral yang harus saya pertanggungjawabkan karena BUMN-nya lagi bagus.
Jangan sampai di kemudian hari ada isu-isu yang tidak baik.
Tadi Pak Erick Thohir mengatakan pimpinan dan sistem, makanya ada peluang-peluang untuk melakukan fraud.
makanya salah satu perbaikan yang harus dilakukan
Satu perbaikan di situ kan yang kita lakukan sekarang yang namanya investasi dana pensiun didampingin oleh AFG.
Salah satu perusahaan BUMN yang sudah pengalaman ketika membuka kasus Jiwasraya.
Jadi ada pendampingan.
Nah, orang-orang yang mengelola dana ini ya mesti punya expert di bidangnya.
Bukan dalam kategori, oh karena ini siapa, karena ini pensiunannya di situ.
Nah, ini yang kita harus jaga.
Selain pimpinan tadi ada sistem, berarti banyak loophole sebenarnya di dalam sistem.
Ya, itu yang terjadi di Jiwasraya Asabri.
Kenapa kita perbaikin secara sistemnya itu.
Nah, kemarin BPKB juga mengatakan sudah memberikan rekomendasi.
Setidaknya untuk 4 BUMN ini ya.
Rekomendasinya apa, langkah-langkah apa yang akan diambil?
Sama yang sama kita sepakati.
Bahwa tidak mungkin dana pensiunan ini yang justru harus aman buat pensiunan, tetapi mencari investasi dengan kembali.
Return atau kembali yang setinggi tingginya.
Akhirnya ya terpaksa bermain saham untuk goreng-gorengan istilahnya pasar gitu.
Nah, ini yang tidak boleh.
Kategorinya tidak bisa terlalu high risk berarti.
Bisa, nggak bisa high risk gitu.
Opsi-opsi apa aja yang ada dalam pertimbangan-pertimbangan?
Karena kita harus break dulu.
Jadinya nggak bisa langsung dijawab, nanti dijawabnya setelah break.
Saya akan kembali lagi dengan Menteri BUMN Erick Thohir.
Usai jeda, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Saya masih bersama dengan Menteri BUMN Erick Thohir yang sedang melakukan bersih-bersih BUMN.
Kita lanjutkan lagi.
Tadi pertanyaan saya sebelum jeda.
Opsi apa saja yang masuk dalam pertimbangan untuk bersih-bersih dana pensiun yang dikelola?
Yang penting penyehatannya sekarang.
Ya, kalau bersih-bersihnya kan sudah dimulai.
Makanya penyatanya itu salah satunya setelah kita tahu berapa dalam pemilik ya dana pensiun BUMN, yaitu perusahaan BUMN-nya, melalui mekanismenya mereka harus menambah dana.
Karena supaya ketika ditarik panjang setelah restrukturisasi.
Jadi lebih sehat.
Tetapi tidak lagi melakukan investasi dengan tentu saham yang lebih fluktuasi.
Tapi yang lebih aman.
Perusahaan-perusahaan blue chip yang returnnya sekian.
Atau investasi di surat utang negara atau investasi di apa yang memang lebih stabil.
Tidak yang fluktuatif.
Nah, ini yang kita lakukan.
Dan yang lainnya tentu kembali melihat dari aset-aset yang memang sudah diinvestasi.
Tapi sudah jatuh tempo yang memang bagus.
Ya kita bisa juga spin off untuk mendapatkan cash baru.
Nah, ini yang kita memang harus lakukan.
Kira-kira membutuhkan waktu berapa lama?
Karena kan udah pasti tidak sebentar.
Dan selama jangka waktu menyehatkan tadi, bagaimana nasib para penerima manfaat setidaknya pada saat 3 tahun ini, Pak?
Inilah kenapa harus di top up supaya mereka yang jatuh tempo bisa dapat langsung diisi.
Tetapi ini kan jadi panjang lagi gitu loh.
Jadi kita tidak akan meninggalkan yang sudah ada hari ini.
Tapi memastikan keberlanjutannya juga tetap ada gitu.
Jadinya bagi para penerima manfaat selama 3 tahun penyehatan ini.
Ya harus kita.
Tapi mereka bisa tenang kan ya Pak ya?
Harus dibantu, harus dilindungi.
Baik, kemudian setelah dana pensiun yang dikelola BUMN akan diteruskan, dilanjutkan lagi?
Ini aja banyak loh kerjaannya.
Kalau minggu depan atau 2 minggu lagi 7.
Dana pensiun, menyelesaikan juga kerja-kerjaan yang ditargetkan.
Kereta cepat sudah selesai.
Sekarang kita lagi fokus pembangunan kilang di Balikpapan.
Jadi akhirnya seluruh penugasan yang diberikan BUMN bisa tuntas.
yang di dalam delapan puluh delapan persen
Hingga 2024 setidaknya sebelum pemilu ini benar-benar ketok palu.
Ya harus kan, ini kan amanah yang diberikan itu.
Nah, berbicara mengenai pemilu.
Tahun depan sudah pemilu.
Ganti kepemimpinan.
Kita nggak tahu nih Pak Erick akan siapa yang akan mengisi menjadi Menteri BUMN selanjutnya.
Bagaimana memastikan bahwa upaya bersih bersih ini harus dan bisa terus berlanjut, Pak?
Tiga hal, satu, kita sudah menyelesaikan yang namanya blueprint BUMN 2020.
Kemarin kita sudah duduk dengan DPR, RUU BUMN sudah masuk prolegnas untuk diselesaikan.
Salah satunya RUU BUMN itu yang paling penting apa sih?
Fungsi penugasan itu harus lebih transparan.
Dan harus disepakati oleh tiga menteri.
Ibu Menkeu sebagai pemilik, saya sebagai pengelola dan menteri yang menugaskan. Itu.
Dan ini dua poin yang saya rasa menjadi sistem.
Yang ketiga, kalau kita lihat sekarang kan banyak figur-figur BUMN yang ada di kementerian lain.
Bukti berarti apa? Kita udah jadi talent pool.
Nah, itulah kenapa kita dorong lebih banyak lagi talent pool yang ada di BUMN.
Baik perempuan, baik di bawah 42.
Sekarang banyak sekali loh leadership BUMN dari perempuan.
Yang di bawah 42 juga seperti itu.
Nah, kita dorong.
Ya, keempat kembali.
Tadi kalau ini sudah blueprint, sudah ada RUU, sudah rekaman.
Nah, sistemnya harus kita jaga.
Dan ini saya yakini dengan perbaikan ini.
BUMN bisa terus transformasi.
Bagaimana menjaga agar sistem yang sedang diperbaiki ini kemudian tidak berantakan lagi?
Ada sistemnya sekarang.
Tidak istilahnya jual beli jabatan.
Tapi ada sistemnya kalau misalnya kita ingin mengangkat seseorang.
Ada talent poolnya.
Oh, ada lima nih talent poolnya.
Nah, yang terbaik kita angkat gitu.
Nah, Pak Erik, menarik karena salah satu untuk memastikan bahwa sistem ini tetap berjalan setelah ini.
Karena ini kan bukan.
Sprint ya.
Salah satunya memastikan Pak Erick sebagai salah satu penggagas bersih-bersih ini tetap berada di dalam sistem.
Apakah akan tetap berada di dalam sistem?
Kan dalam membuat bersih-bersih BUMN saya nggak kerja sendiri.
Ada pihak kejaksaan, BPKP.
Intinya siapa pun yang di dalam sistem harus punya komitmen yang sama.
Jangan kita hanya cari kekuasaan, cari kedudukan, tetapi hasil kerja tidak ada.
Apalagi tidak ada komitmen perbaikan untuk negeri ini.
Ya, karena kita tahu kan, jangan sampai sistem pemilu yang 5 tahun ini justru ya terjebak pola pikir seakan-akan this is ending of the game.
Tidak kan, Indonesia ini udah 78 tahun.
Kalau kita punya mimpi yang lebih besar lagi, ya keberlanjutan dari yang sudah baik itu harus dijalankan.
Berbicara mengenai keberlanjutan.
Tentunya Pak Erick memiliki mimpi yang cukup besar.
Dan digadang-gadang Pak Erick ini sering sekali disebut namanya untuk menjadi calon wakil presiden.
Saya waktu itu sudah pernah bicara bahwa mimpi saya tadi bahwa Indonesia menjadi pusat pertumbuhan daripada ekonomi dunia.
Tetapi juga memastikan keberpihakan kepada kesejahteraan masyarakatnya.
Apakah konteksnya saya masuk dalam kategori tersebut?
Karena punya leadership yang baik, punya komitmen yang baik.
Tapi kan itu kan bukan saya.
Itu ada koalisinya.
Tinggal kita tunggu saja.
Kalau jodoh nggak ke mana-mana.
Siapa saja tapi yang sudah PDKT kalau jodoh.
Saya nggak mau terjebak di pola pikir itu.
Saya aja sekarang lagi deg-degan.
Hari lagi U17.
Jadi saya lebih baik fokus yang di depan mata.
Kita deliver yang baik ya.
Tadi sejarah-sejarah bangsa ini tidak terlewatkan.
Tujuh belas pun jadi sejarah.
Tidak pernah pertandingan Piala Dunia U17 di Asia Tenggara dan pertama kali di Indonesia.
Jadi hal ini hal juga yang harus kita ciptakan untuk tadi.
Generasi muda punya harapan.
Sebelum berbicara lebih lanjut mengenai U17.
Tapi yang di depan mata nggak hanya U17.
Bulan depan ini sudah harus ada pendaftaran capres dan cawapres.
Yang daftar kan bukan saya. Koalisi.
Kalau kemudian dipilih bagaimana?
Kita belum melihat itu.
Kita tunggu saja ya.
Saya tidak mau terjebak dari pola pikir seakan akan justru ambisi seperti itu.
Saya lebih berambisi menyelesaikan yang ada di depan mata saya.
Dan itu nggak mau jadi penyesalan saya.
Kalau saya out of focus, tetapi sejarah yang sedang dibangun Indonesia gagal.
Nah, saya nggak mau jadi itu.
Tapi tanggapannya Pak, karena nama Pak Erick ini begitu santer.
Kemudian disandingkan dengan nama Bu Khofifah.
Untuk menjadi cawapres Prabowo Subianto.
Ya kan survei itu kan hasil daripada penelitian apresiasi masyarakat ya.
Saya berteman baik dengan Bu Khofifah.
Ya, saya berteman baik juga dengan Pak RK, Pak Ganjar.
Semua saya berteman baik.
Intinya yang penting kita berbuat yang baik saja.
Ya, justru kita jangan sikut-sikutan.
Kita berbuat yang baik.
Ya, sehingga apa tadi?
Kalaupun diberi kesempatan memimpin, semuanya baik-baik saja.
Itu yang kita.
Tapi kira-kira udah.
Membangun sesuatu yang berat ke depan itu dengan segala perubahan dinamika daripada situasi politik global dan ekonomi global.
Kita perlu banyak teman.
Tim yang kuat untuk sama-sama.
Untuk membangun sesuatu yang berat ke depan tentunya juga harus ada dukungan dari keluarga.
Kira-kira keluarga sudah tahu belum?
Atau komentar
Saya tidak pernah komen politik.
Tapi sudah ada pembicaraan ini di keluarga?
Sudah meminta izin kah?
Kemudian berminatkah sebenarnya?
Saya tidak pernah minta izin, saya tidak pernah bicara politik di rumah.
Di rumah tidak pernah.
Saya di rumah bicara keluarga.
Itu space itu yang saya berikan kepada istri dan anak saya.
Jangan mereka terjebak atau menjadi orang lain.
Ya, saya ingin mereka punya masa depan juga gitu.
Tapi dari dalam diri Pak Erick Thohir sendiri dengan segala mimpinya yang besar itu.
Kita tahu sebenarnya menjadi sosok yang memiliki kekuatan untuk mengambil kebijakan itu sangat penting.
Inginkah Bapak kalau misalkan saya ditawarin nih, misalkan saya dari koalisi ditawarin Pak mau jadi cawapres?
Kalau kesempatan itu ada dan memang ada, ya kita lihat.
Tapi kembali saya akan pertanyakan lagi.
Kita dengan pimpinannya.
Kan ini kan pemilihan presiden, bukan pemilihan wapres.
Jadi artinya chemistry-nya ada tidak.
Apakah punya policy yang bagus buat ini?
Saya kembali, saya tekankan saya tidak mau menjadi bagian kekuasaan yang justru berdosa untuk rakyatnya.
Chemistry-nya ada dengan siapa nih, Pak?
Belum tahu kita.
Kalau jodoh nggak ke mana udah.
Kalau sama Pak Prabowo ada nggak chemistry?
Hubungannya baik sama Pak Prabowo, Pak Ganjar baik.
Kalau Pak Anies kan saya sudah berulang.
Nggak boleh karena udah menikah kan.
Masa udah menikah digodain? Benar.
Kemudian kabarnya ada resistensi dari Anda untuk menjadi cawapres.
Resistensi saya nggak pernah tahu.
Saya nggak pernah ikut diskusi di koalisi.
Saya tidak pernah juga bagian dari diskusi itu, saya enggak.
Saya fokus yang ada di depan mata saya.
Jadi tidak pernah membicarakan soal minyak.
Soal cawapres dengan koalisi mana.
Gini, jangan kita terjebak politik ya tadi.
Akhirnya saling dengki, saling menjelekan.
Pak Jokowi sudah mencontohkan ketika kemarin setelah pemilu.
Bersatu dengan Pak Prabowo.
Kalau dua pemimpin kita saat itu sangat berbeda.
Kita menghadapi COVID.
Dengan sekarang dinamika perubahan yang terjadi di dunia.
Kembali saya tekankan.
Ini jangan terpikir hanya duduknya.
Tetapi challenge atau tantangan ke depan yang sangat berat.
Dan saya mesti ingatkan kenapa.

Di mana penduduk kita tua, ekonomi melambat.
Kita hanya punya 15 tahun.
Jangan mikirin kedudukannya.
Memikirkan tugas beratnya itu.
Jadi Kita
Bagaimana keputusan Bapak?
Apakah benar jadi cawapres atau enggak perkembangannya?
Ada baru kita ngobrol.
kalau nggak ada kenapa diputusin
Nanti ngobrol lagi ke sini ya Pak ya.
Baik, terima kasih Pak Erick Thohir, Menteri BUMN.
Kita akan menunggu berbagai perkembangan dari kasus korupsi U17.
Kemudian juga perkembangan cawapres nih katanya seperti.
Doa yang penting jalan tugas-tugasnya itu aja.
Baik, terima kasih Pak Erick Thohir telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom pada malam hari.